Tadi pagi Anda sempat memberitahu saya bahwa di wilayah Cikunir ya, macet dan ternyata ada kecelakaan di sana tadi.
Dan itu membuat saya menjadi hampir saja terlambat untuk Hampir saja terlambat.
Tapi berbicara tentang terlambat sendiri untuk Anda yang memang akan melanjutkan sekolah, begitu ujian ujian nasional ya.
Sekolah, terus juga ada yang bekerja sebagai PNS, itu juga jangan sampai telat, nanti takutnya nanti dapat potongan gaji.
Padahal kan nanti akan mendapatkan isunya ini PNS akan mendapatkan THR sampai beberapa kali lipat.
Itu kan lumayan sekali, apalagi ini mau dekat Lebaran begitu kan, untuk beli baju baru, untuk jalan-jalan dan lain sebagainya.
Untuk mudik juga ya.
Nah, berbicara mengenai PNS, ini Menteri Pemberdayaan Aparatur Negara dan Reformasi Birokrasi atau Menpan RB Asman Abnur
Menyatakan pada tahun 2018 ini banyak pegawai negeri sipil yang akan pensiun.
Dan rencananya pemerintah akan merekrut sekitar 200 ribu calon pegawai negeri sipil.
Tahun 2018, jumlah aparatur sipil negara yang memasuki masa pensiun tercatat sebanyak 220 ribu pegawai.
Jumlah ini berasal dari pusat maupun daerah, akibatnya pemerintah pusat akan membuka lowongan kerja untuk menjadi PNS.
Baik yang ditempatkan di pusat maupun di daerah.
Asman Abnur menambahkan tenaga di bidang pendidikan dan kesehatan menjadi prioritas utama dalam perekrutan CPNS tahun 2018 ini.
Terlebih untuk memenuhi kekurangan pada daerah Indonesia Timur.
asman abnur menambahkan tenaga di bidang pendidikan dan kesehatan menjadi prioritas utama dalam perekrutan cpns tahun dua ribu delapan belas ini
Mutlak itu udah. Tapi Indonesia Timur sendiri sangat minim, Pak. Ya, makanya itu yang jadi kita jadikan prioritas.